Dari pasien di Indonesia. Tapi kan itu kan bukan beberapa tempat. Pokoknya dia masuk ke zona itu, dia bisa jadi terdampak. Tapi boleh kalau pasien dari negara pasien pada saat kontak. Cuman secara Saat ini memang belum ada hepatitis yang positif, hepatitis akut unknown ini belum dijumpai. Masih probable, Pak. Untuk data saat ini yang probable hanya dua ya Pak. Hanya dua, itu satu pasien di Elizabeth dan satu di Adam Malik. Yang di Elizabeth itu sudah.